Pada sidang pembelaan hari ini, Kuat Ma'ruf menyatakan bahwa dirinya bingung dan tidak percaya atas semua tuduhan yang dilayangkan kepadanya.
Selama sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua berlangsung, terdakwa Kuat Ma'ruf telah mendekam di penjara selama lebih atau selama 5 bulan lebih.
Yang mulia yang saya hormati, apakah karena saya sulit memahami yang ditanyakan kepada saya?
Maka membuktikan saya ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Apakah karena saya menjawab tidak sesuai kemauan yang bertanya, maka membuat saya dianggap berbohong dan tidak jujur?
Saya sudah ditahan kurang lebih 5 bulan. Dan selama itu juga saya sudah dituduh sebagai orang yang ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Bahkan yang lebih parah,
Di media sosial, saya dituduh berselingkuh dengan Ibu Putri.
Saya sangat bingung dan tidak percaya atas kejadian ini.
Karena bagaimanapun juga saya punya anak dan istri yang pastinya berdampak kepada mereka.
Di sisi lain, Almarhum Yosua juga baik kepada saya.